Terima kasih Anda masih bersama kami.
Informasi terbaru, tangki produk di kilang Pertamina di Cilacap dilaporkan terbakar Sabtu malam.
Dikutip Detikcom, pihak Pertamina menyatakan kebakaran terjadi sekitar pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Dan saat ini penyebab kebakaran belum diketahui.
Pihak Pertamina pun masih mengupayakan untuk memadamkan api di area Kilang Cilacap.
Perlu kami sampaikan pula bahwa pada bulan Juni yang lalu, di lokasi yang sama,
Tepatnya di Kilang 9 juga alami kebakaran.
Tepatnya pada pukul 20 malam.
Dan lagi-lagi kebakaran kembali terjadi di kilang Pertamina Cilacap.
Tangki kilang Pertamina RU4 Cilacap.
Ini yang berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Bahwa dikabarkan terbakar pada Sabtu malam.
Di mana video kilang yang terbakar ini sempat beredar luas di sejumlah grup WhatsApp di kalangan masyarakat Cilacap.
Dan sebuah video ini menyebutkan bahwa lokasi tangki yang terbakar berada di area ataupun di daerah Banjaran.
Di wilayah Kelurahan Donan.
Yang tidak jauh dari pintu gerbang masuk utama kilang RU4.
Ketinggian luapan api ini mencapai lebih dari 25 meter.
Ini informasi yang kami dapatkan.
Dan membuat langit malam di daerah Banjaran ini menjadi sangat terang.
Seperti yang bisa Anda saksikan saat ini.
Belum ada keterangan resmi mengenai penyebab kebakaran ini.
Dan kebakaran yang terjadi di dalam satu tangki di area kilang RU 4 Cilacap.
Namun hal ini perlu kami konfirmasi lagi nanti.
Menurut laporan masyarakat, kebakaran itu diawali dengan adanya bunyi ledakan.
Yang diikuti kobaran api yang sangat besar ke udara.
Belum jelas apakah ada korban jiwa atau tidak dalam insiden kebakaran besar tersebut.
Baik, untuk Anda yang baru bergabung bersama kami,
Perlu kami sampaikan bahwa kami baru saja mendapatkan informasi bahwa.
Tangki produk di kilang Pertamina di Cilacap.
Dilaporkan terbakar pada Sabtu malam, tepatnya pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Dikutip dari Detikcom,
Pihak Pertamina menyatakan bahwa penyebab kebakaran belum diketahui.
Dan pihak Pertamina pun masih mengupayakan untuk memadamkan api di area.
tangki produk di kilang pertamina di cilacap
Tangki kilang Pertamina RU 4 Cilacap, Jawa Tengah.
Dikabarkan terbakar pada Sabtu malam.
Ini berdasarkan informasi yang beredar di grup WhatsApp.
Ataupun di pesan singkat.
Yang beredar luas di sejumlah kalangan masyarakat yang ada di Cilacap?
Kami akan berusaha untuk mengetahui lebih dekat terkait dengan hal ini, terkait dengan kebakaran yang terjadi di lokasi yang ada di Cilacap.
Dan sudah ada Corporate Secretary.
Kami perlu konfirmasi terlebih dahulu.
Halo, selamat malam.
Saya dengan siapa berbicara?
Dengan Iki Sukarja.
Corporate Secretary PT Kilang Pertamina Internasional.
Dan tentunya kami ingin mengkonfirmasi terkait dengan kebakaran yang terjadi di Cilacap.
Beberapa saat yang lalu.
Seperti apa, Pak?
Mungkin Bapak bisa menjelaskan secara detail.
Jadi tadi sekitar pukul 19.20 WIB.
Terjadi kebakaran di sebuah tangki berisi produk Pertalite ya.
Jadi Mas Iqbal, saat ini kami belum mengetahui secara pasti penyebab kebakaran.
Upaya pemadam kebakaran sesuai dengan standar.
Kami lakukan upaya penanganan pemadaman secara ofensif.
Dengan menggunakan sarana yang kami miliki di sana.
Ya, untuk memadamkan api di tangki yang terbakar.

Sedangkan untuk tangki yang di sekitar, kami lakukan pendinginan.
Supaya dengan water sprinkler.
Untuk mencegah merambat kebakaran ke tangki yang lainnya.
Dan ini tentunya selain untuk berusaha memadamkan api, tentunya kita yang paling utama adalah untuk memastikan apakah ada tidaknya korban jiwa.
Bagaimana Pak di sana, Pak?
Jadi selain upaya pemadaman kebakaran, kami juga melakukan pengamanan khususnya untuk masyarakat di sekitar.
Ya, kami sudah melakukan pengecekan.
ya kami melakukan pengamanan
Di wilayah terdekat di Loh Manis.
Dan saat ini warga sudah kami ungsikan ke balai desa setempat.
Pak, ini kan kalau menurut informasi yang kami dapatkan, yang kami lihat bahwa ini bukan pertama kali terjadi.
Bulan Juni yang lalu ini juga sudah terjadi.
Apakah ini lokasinya di tempat yang sama dan juga mitigasinya seperti apa, Pak, sebenarnya?
Ya, kalau lokasi tidak berada di tempat yang sama, Mas.
Oh, jadi ini berbeda ya Pak ya dibandingkan dengan yang bulan Juni yang lalu ya?
Nah, ini seperti apa Pak sebenarnya? Apa yang menjadi fokus utama selain untuk memadamkan api yang terus berkobar di sana, Pak?
Ya, tentunya kami lakukan upaya pemadaman kebakaran itu yang paling utama ya.
Agar api bisa teratasi segera dan tidak merambat ke tanki yang lainnya.
Dan yang kedua adalah.
Memastikan masyarakat di sekitar.
Bisa kita amankan, tidak terjadi korban, dan kita saat ini sudah mengevakuasi masyarakat ke balai desa yang ada di sana.
Nah, pada saat kejadian terjadi, apakah memang selalu ada petugas ataupun pegawai yang bekerja di sana, Pak, untuk memantau lokasi dan juga memantau bagaimana kinerjanya di sana, Pak, selama 24 jam tentunya?
Oh ya, tentunya pabrik ini beroperasi 24 jam ya.
Jadi kalau terjadi hal-hal seperti saat ini yang terjadi, ya pemadam kebakaran selalu siap ya untuk terjun ke titik di mana terjadi insiden.
Pak, ini kan kondisinya sedang hujan ya Pak ya.
Apakah memang ada kita tidak bisa menduga-duga, Pak, tetapi apakah memang untuk melihat dari keamanan, pengamanan di sana memang apakah sudah
Cukup mumpuni, Pak, terkait dengan apabila terjadi cuaca yang memang kurang bersahabat begitu, Pak?
Kami tentunya pabrik atau kilang ini ya.
Fasilitas-fasilitas yang ada di sana.
Sudah melakukan upaya pengamanan ya untuk upaya pencegahan dari kebakaran.
Sejauh ini kami sudah melakukan evaluasi atas terjadinya kebakaran yang tahun lalu.
Upaya penanganan, pengamanan.
Ataupun pencegahan itu bisa dilakukan secara maksimal.
Nah, evaluasi dari tahun lalu hasilnya seperti apa, Pak?
Ya, kami memperkuat upaya-upaya pencegahan yang ada di sana, baik perlengkapan maupun fasilitas-fasilitas yang untuk diperlukan dalam rangka mendukung upaya penanggulangannya.
Nah, belajar dari tahun lalu, Pak.
Sebenarnya seperti apa Pak penanganan yang akan dilakukan oleh pihak Pertamina ataupun dari petugas-petugas terkait untuk memadamkan api?
Butuh waktu berapa lama dan menurunkan berapa personil untuk bisa memadamkan api, Pak?
Ya, jadi upaya yang dilakukan tentunya tadi ya.
Lakukan upaya pemadaman kebakaran secara maksimal.
Untuk lebih jelasnya berapa pemadaman membutuhkan personal, kita lihat dari perkembangan yang terjadi.
Termasuk juga perlengkapan dan peralatan yang diperlukan.
Bila memang diperlukan, kami memiliki prosedur bantuan dari fasilitas-fasilitas ataupun unit operasi Pertamina terdekat yang ada di sana.
Dan kemudian juga kami dibantu oleh aparat kepolisian maupun TNI.
Untuk melakukan pengamanan di area-area.
Yang harus kita amankan.
Agar tidak ada upaya masyarakat mendekat ke arah titik kejadian.
Oke, tapi mungkin Bapak bisa menjelaskan kembali kepada kami.
Sebenarnya untuk wilayah area kebakaran sendiri cukup dekatkah dengan area pemukiman dan juga jalan raya, Pak?
Karena saya lihat di sini di gambar yang beredar di masyarakat cukup dekat dengan jalan raya yang biasa dilintasi oleh warga, Pak.
ya itu sementara jalan raya

Itu sementara jalan adalah jalan yang sekitar Kilang RU6 ya.
Dan memang kita belum tahu sejauh mana keberadaan masyarakat terhadap.
Tangki yang terbakar.
Namun kami upayakan kejadian ini.
Supaya masyarakat terdekat.
Dari kilang maupun dari titik api tadi.
Bisa kita amankan dan kita evakuasi, Mas.
Apakah ada informasi, Pak? Mungkin.
Ada masyarakat yang berada di sana dan sedang menyaksikan CNN Indonesia Newscast.
Apakah mereka harus berpindah ke manakah?
Apakah ada posko khusus yang didirikan oleh pihak Pertamina sendiri untuk bisa menampung warga itu, Pak?
Ya, yang pertama pada masyarakat diharapkan tidak mendekati pada area insiden.
Lebih pada upaya untuk pengamanan dan bisa melakukan evakuasi saat ini kami kumpulkan di balai desa terdekat, Mbak.
Di Loh Manis, Desa Loh Manis.
Oke, Bapak, kami perlu informasi lagi, mungkin ada masyarakat yang baru bergabung bersama kita di sini.
Bisa Bapak kembali jelaskan karena tadi saya sempat mengatakan bahwa ada kemungkinan bahwa ini lokasi yang sama dengan bulan Juni yang lalu.
Ternyata hal ini berbeda.
Bapak bisa jelaskan secara detail lagi, Pak.
Lokasinya di mana?
Tangki berapa yang terbakar ini, Pak?
Ya, kalau kita bicara tangki berapanya, mungkin tidak akan diketahui lebih cepat.
Tapi yang jelas lokasi tangki yang terbakar berbeda dengan yang sebelumnya.
Jadi untuk tangki yang saat ini kami upayakan bila mana kita lihat masyarakat yang terdekat.
Dengan tangki yang terbakar, itu kami upayakan untuk melakukan evakuasi.
Itu yang kami utamakan, Mas.
Dan ini terjadi kebakarannya sekitar pukul 19.30, benar Pak?
ya sekitar sembilan belas dua puluh
Dan saat ini sudah dilakukan penanganan ataupun pemadaman yang dilakukan oleh pihak Pertamina.
Apakah juga bekerja sama dengan Pemda setempat untuk ini pemadam kebakaran setempat untuk bisa menangani ini, Pak?
Ya, kami bekerja sama dengan pemerintah daerah setempat.
Khususnya dalam upaya penanganan masyarakat setempat.
Kalaupun untuk pemadam kebakaran, kami koordinasikan memang bila mana kami membutuhkan bantuan dari Pemkab setempat.
Sejauh ini apa yang mungkin perlu diperhatikan oleh mungkin saja pemerintah daerah setempat?
Ataupun warga masyarakat terkait dengan kebakaran ini?
Apakah masyarakat juga
Tadi memang sudah sempat Bapak jelaskan bahwa untuk menghindari lokasi itu.
Sejauh mana sebenarnya Pak untuk menghindari lokasi itu?
Apakah dalam radius 1 km kah, 2 km kah, atau berapa, Pak?
Ya, lebih tepatnya kami belum tahu.
Tapi di lapangan ya tentunya aparat polisian ataupun keamanan di sana sudah memberikan barikade.
Di mana jarak yang sudah ditentukan oleh mereka agar masyarakat.
Tidak mendekat ke lokasi kebakaran.
Tentunya ini ada kemungkinan bisa semakin membesar, Pak, atau bagaimana, Pak?
Ya, doakan saja.
Semoga upaya pemadaman bisa dilakukan secara maksimal dan baik sehingga api bisa teratasi.
Pak, terkait dengan kebakaran ini tentu kita juga sangat menyayangkan Pak ya.
Ini bukan kejadian yang pertama kali, ternyata tahun lalu juga pernah kejadian serupa.
Ya Pak, Bapak bisa mendengar saya?
Kurang dengar, Mas? Halo?
Ya Pak, ini kan bukan kejadian yang pertama kali.
Sepertinya kami mengalami kendala komunikasi, namun begitu perlu kami jelaskan kembali bahwa saat ini.
Pemadaman terus dilakukan untuk menangani hal ini dan kebakaran juga terjadi pada pukul 19.20 waktu Indonesia Barat.
Selain itu, tadi sempat saya jelaskan bahwa pada bulan Juni lalu sempat terjadi kebakaran di
Yang sama ternyata sudah dibantah bahwa ini bukan kejadian yang pada bulan Juni lalu, lokasinya berbeda.
Tetapi pernah terjadi kebakaran juga di lokasi yang sama pada tahun yang lalu.
Dan saat ini juga masyarakat diminta untuk bisa menjauh dari lokasi kebakaran.
Tidak dijelaskan secara pasti berapa kilometer masyarakat harus berusaha untuk menghindar dari lokasi tersebut.
Namun setidaknya masyarakat tetap harus menghindar dan mencari tempat yang lebih aman.
Untuk bisa mengatasi ataupun terhindar dari kebakaran ini sendiri?
Dan selanjutnya tangki kilang Pertamina di Cilacap ini terbakar seperti yang tadi sudah kami sampaikan.
Dan PT Pertamina Persero juga memastikan bahwa pasokan bahan bakar minyak dan LPG ke masyarakat dalam kondisi aman dan tidak mengalami gangguan.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Ifki Sukarya mengungkapkan bahwa Pertamina saat ini tengah berupaya maksimal untuk melakukan pemadaman kebakaran.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 19.20 waktu Indonesia Barat.
Dan kebakaran terjadi di satu buah tangki yang berisi produk Pertalite.
Belum diketahui secara pasti.
Penyebab pasti dari kejadian ini?
Dan pemadaman dilakukan secara intensif dengan menggunakan high capacity foam monitor pada tangki yang terbakar.
Sementara untuk tangki di sekitarnya dilakukan pendinginan dengan water sprinkle untuk mencegah merambatnya kebakaran.
Pertamina juga melakukan pengecekan lokasi di sekitar area kejadian untuk memastikan masyarakat dalam kondisi aman.